Semenjak aku ketemu kamu.
Aku udah nemuin kebahagiaan jiwa aku.
Aku bakal berusaha keras.
Lulusan yang terbaik.
Dan cari kerjaan yang terbaik.
Bisa ngasih yang terbaik buat kamu.
Sekarang lo harus bayar.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo.
Gue gak tau apa-apa tentang Jessica.
Sekarang lo ikut gua.
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Gue akan ikut Alia.
Apa hubungannya sama Dennis?
Tujuh tahun yang lalu itu.
Jessica mengalami pemerkosaan.
Kemarin sudah ada bukti sedikit.
Kalau bukan Roy yang ngelakuin.
Kalau memang bukan Roy yang ngelakuin.
Apa Dennis yang perkosa Jessica?
Tapi apa hubungannya dengan mama?
Kenapa jadi mama yang diteror?
Harusnya waktu itu di taman.
Gue udah tanya semuanya ke Dennis.
Dari rekaman ini.
Besar kemungkinan Dennis dibawa.
Sama keluarganya Jessica.
Tapi siapa mereka?
Sampai sekarang gue gak bisa temuin data mereka.
Cuman ini aja lah.
Kalau flash disk itu sampai ke tangan polisi.
Polisi akan cari Dennis.
Kalau Dennis bersaksi di polisi.
Semua akan terbongkar.
Ini udah malam.
Al nggak bisa ke kantor polisi sekarang.
Baru bisa besok.
Gue harus atur siasat.
Gue harus cegah Aldebaran.
Jangan sampai ke kantor polisi.
Oke, yuk kita berangkat sekarang ke rumah ya.
Ini kan masih jam 6 pagi, sayang.
Sarapan dulu deh.
Kasih tau deh.
Papa tuh biasanya jam segini tuh burung lapar.
Jess juga belum lapar kok.
Dan di Harapan Kasih biasanya sarapannya itu jam
7.30. Jadi kita berangkat sekarang aja yuk ke rumahnya.
Udah, Mbak, diantar dulu ke depan.
Oke, Pak. Oke.
Pastikan Dennis sudah tidak ada di sana saat saya dan Jesse.
Tiba.
Saya sudah di rumah, Bos.
terima kasih pak
Ayo kita masuk.
Memang udah gak ada lagi cara supaya gue bisa kabur dari sini.
Gua akan mati membusuk di sini.
Bawa dia keluar.
biar lu terajam
Mau dibawa ke mana saya? Ikut aja lu. Pelan-pelan, sayang.
KTP Bapak ketinggalan di rumah saya, Pak.
Nanti abis anterin saya sama Jessy ke rumah.
Papa jangan kesel-kesel ya.
Dia juga yang ceroboh. Iya.
Pelan-pelan sayang.
Nanti deh saya cari lagi.
KTP Pak Irfan.
Mudah-mudahan jatuh di rumah sakit.
Aku udah gak sabar banget.
Pengen sampai cepat rumah.
Aku kangen banget.
Sama rumah itu.
Ini adalah bagian rumah.
Yang paling aku suka.
Kamu kenapa, Di?
Kamu kayak gak senang gitu aku ajak ke rumah baru papa aku.
Enggak.
Jujur aku minder.
Kamu dari anak orang yang sangat berada dengan aku.
Belum ada kerjaan.
Kayak ngelapin papa kamu.
Definisi bahagia itu bukan sekedar.
Tapi ketenangan jiwa.
Papa aku emang orang berada.
Tapi entah kenapa.
Aku sering ngerasa kesepian.
Tapi jujur, semenjak aku ketemu kamu,
Aku udah nemuin kebahagiaan jiwa aku. Di kamu.
Aku bakal berusaha keras buat jadi lulusan yang terbaik.
Dan cari kerjaan yang terbaik.
Biar aku bisa ngasih yang terbaik buat kamu.